Sejumlah kalangan dikejutkan dengan keputusan Prabowo Subianto yang memilih Sandiaga Uno sebagai calon wakil presidennya.
Keputusan ini bahkan sempat membuat Partai Demokrat geram.
Spekulasi pun bermunculan termasuk tudingan Sandi memberikan mahar kepada PAN dan PKS dengan nilai yang fantastis.
Lantas apa yang sebenarnya terjadi?
Berikut jawaban Sandiaga Uno terkait isu ini.
Ceritanya last minute sekali tapi panjang gitu ya.
Waktu-waktunya sangat, dinamikanya sangat tinggi, tapi saya tidak pernah berencana.
Allah yang menakdirkan.
Saya selalu, ya ini kan tawaran pertamanya bukan kepada saya, kepada Pak Anies oleh Pak Prabowo.
Dan Pak Anies mempertimbangkan berbagai hal ingin berfokus di Jakarta.